Demonstrasi menolak kenaikan harga BBM merebak sejak pemerintah mengumumkan kenaikan harga BBM bersubsidi hari Sabtu 3 September 2000.
Meski demikian, Presiden Jokowi tetap membuka ruang dalam menyampaikan aspirasi asal tidak dengan cara destruktif.